Kalian berdua sama Putra jaga rumah ya, saya titip rumah ya.
Iya, Bu. Baik, baik.
Ya udah, kerja yang baik.
Pak. Ibu saya itu tidak bersalah. Ibu saya.
Hal itu Bapak nggak.
Pak. Kalau tidak, kami akan bertindak dengan tegas.
Kerjasamanya, Pak, Bu. Demi kelancaran proses.
Pemeriksaan ini sebaiknya.
Jangan melakukan perlawanan. Silakan dijelaskan nanti semua di kantor polisi. Kalau ibu memang tidak bersalah,
Saya memang nggak bersalah.
Sayang. Al, calm down. Oke. Enggak, Ma. Laporan itu nggak.
Bener, Ma? Enggak. Aku nggak izinin mama pergi. Aku nggak izinin mama.
Gak akan takut kok. Kamu harus percaya ya. Ada Allah yang akan.
Mama gak bersalah.
Calm down, ya. Oke, sayang. Sayang, please. Enggak. Please, tolong Mama. Ya, kamu harus tenang. Percaya sama Mama, ya. Baik, Pak. Bawa saya. Saya bersedia ikut Bapak untuk menjalani pemeriksaan. Terima kasih. Sayang. Enggak. Mama nggak salah. Mama nggak salah, ngapain ikut?
Mama gak salah.
Mama yakin ada Allah yang jagain mama.
Ya karena mama nggak salah, ngapain mama ikut ke sana?
Mama cuma menjawab pertanyaan dari mereka.
Menjalani pemeriksaan.
Mama harus menjalani hukum, ya.
Mama pergi dulu ya.

Kuat buat mama ya.
Mama yang tenang ya.
Ini semua cuma kesalahan gue.
Ada yang salah di sini.
Kalau memang nanti hasil pemeriksaan.
Mama harus ditahan.
Aku janji aku akan bebasin mama.
Aku akan bawa pengacara.
Untuk urus ini semua.
Kamu akan bebasin mama.
Kamu jaga rumah.
Ini kenapa Ibu Rosa ditangkap?
Bu Rosa salah apa ya?
Ya Allah, Pak.
Ini pasti salah, Pak.
Bu Rosa adalah orang yang paling baik.
Yang pernah saya kenal selama saya kerja di sini, Pak.
Ini gak mungkin.
Apa yang harus saya lakukan, Pak?
Apa saya perlu halangi?
Jaga rumah ya.
Saya titip rumah ya.
Ya udah, kerja yang baik.
Kok ada polisi di rumah? Ada apa ya?
Mah, kok ada polisi, Mah? Mama juga nggak tahu, sayang.
Bos kenapa itu?
Ada apa ini, Pak? Ini mama mertua saya mau dibawa ke mana?
Mau menjalani pemeriksaan, ya sebentar aja. Oke, kamu tenang saja.
Kenapa bawa oma aku?
Cuma mau pergi sebentar, ya. Sebentar. Kayak adventure.
Bawa Rena masuk ya.
Masih ada apa sih kok mama sampai dibawa ke kantor polisi?
Mama diperiksa atas dugaan sebagai otak pemerkosa Jessica.